Sebagai pemohon, Partai Garuda mengapresiasi keputusan Mahkamah Konstitusi.
Yang mengizinkan menteri yang maju dalam pemilihan presiden 2024.
Tidak perlu mundur selama mendapatkan persetujuan dan izin cuti dari Presiden.
Sementara Perludem menilai menteri yang maju jadi calon presiden.
Tetapi tidak mundur bisa mengganggu kerja Presiden Joko Widodo. Mahkamah Konstitusi mengabulkan permohonan Partai Garuda dalam uji materil Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum pada pasal 170 ayat 1. Aturan tersebut
Dan pejabat setingkat menteri yang dicalonkan oleh partai politik maupun gabungan partai politik peserta pemilu.
Tidak harus mengundurkan diri sepanjang mendapatkan persetujuan dan izin dari Presiden.
Hal ini pun disambut baik oleh Ketua Umum Partai Garuda Ahmad Rida Sabana.
Saat menggelar konferensi pers di kawasan Menteng, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Rida mengatakan uji material ini menjadi penting bagi partainya.
Karena Partai Garuda mempunyai legal standing yang jelas.
Serta ingin memberikan tempat bagi siapa pun yang ingin memimpin Indonesia ke depan.
Uji material ini menjadi penting oleh Partai Garuda dan karena

Dan kami ingin memberikan tempat yang seluas-luasnya.
Kepada seluruh potensi yang ada di republik ini.
Untuk mencalonkan dan menjadi pimpinan.
Dan tidak membatasi kepada mereka.
Yang memang saat ini mungkin sedang duduk di pemerintahan atau di kabinet.
Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf Amin.
Saya kira itu.
Sementara itu, Direktur Eksekutif Perludem Khoirunisa Nur Agustyati menilai.
Menteri yang maju jadi calon presiden tetapi tidak mengundurkan diri.
Bisa mengganggu tugas dan kerja presiden.
Karena menteri merupakan pembantu presiden.
Bahkan menurut Khoirunisa, bisa ada persaingan dengan presiden.
Khoirunnisa menambahkan, menteri yang jadi calon presiden juga berpotensi.
Menimbulkan konflik kepentingan dengan memanfaatkan program kementerian.
Sebagai ajang promosi diri.
Beberapa nama menteri di Kabinet Jokowi Ma'ruf Amin.
Memang masuk radar lembaga survei.
Survei Parameter Politik Indonesia menunjukkan.
Beberapa nama menteri yang mendapatkan elektabilitas calon presiden antara lain.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Dan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Sementara nama lainnya yang masuk survei.
Dan mendapatkan elektabilitas sebagai calon wakil presiden.
Yakni Menteri BUMN Erick Thohir.
Yang digadang-gadang akan berkontestasi pada Pilpres 2024.
Menanggapi putusan MK itu, Presiden Jokowi mengaku akan mempertimbangkan kinerja.
Menteri dan pemerintahan sebelum memberikan cuti pada menteri yang maju Pilpres 2024.
Ya, tugas tugas sebagai menteri tetap harus diutamakan.
Tetapi kalau kita lihat nanti mengganggu ya akan di.
Evaluasi apakah memang harus cuti panjang banget atau tidak.